Bener-bener ya, hah? Makanya kan gua udah bilang, Be, tembokan.
Ayo sembarangan. Jangan sembarangan. Lu dengar suara nggak? Suara orang ribut.
Salah denger kali lu ah.
Wah, lu nyari kesempatan dalam kesempitan lu ya.
Bini lu takut sama beruang nih.
Lihat nih. Beruang, beruang, beruang. Lu enak aja lu.
Udah Remo cepet Remo.
Kira bini gua.

Aduh, aduh, aduh. Apa ya?
Pak Brimob.
Enak aja lo, enak aja.
Mak, mak, mak, mak.
Udah.

No, Rembo, ikut.

jangan lupa main di sini ya
Ayo. Kalau gua mati gimana, Tong? Duh, tabok. Udah nggak apa-apa, Maya, di sini, Maya.
Aku mati.
Takut.

Aing Step.
Iya, Kong. Iya.
Ya.
Capek banget ah.
Di atas aja kagak ada jalan keluar.
Udah, emak jangan nangis ah.
Be, gimana dong, Be?
Gue udah takut setengah mati, Be.
Kayak bocah lo.
Mana kalau mangap udah kayak sawah.
Lu setengah mati, mendingan mati aja angguran.
Iya.
Bukan begitu, Om. Ini kan bulan puasa.
Katanya bulan puasa setan banyak pada diikat.
Engkong juga ragu itu sama hantu setan, bener.
Makanya, Pan, lu jajal deh.
Kok ngaji? Jelajah apaan sih? Wah.
Cepi, Ajo, sini deh.

Kong Haji, bisikin apa sih sama si Aju sama Cepi tuh?
Udah dulu, ntar juga tahu sendiri ah.
Kita juga lapar.
Susah musang pandan.
Iya. Cing Ajo, air kencing Cepi.
Minuman dari surga.
Minuman dari surga, kayak pernah ke surga aja, Ngkong.
Setan kalau kena air kencing pasti musnah, ya kan?
Ide Kong Haji bener-bener cakep banget.
Eh, sekarang gimana kalau si Ipan aja yang ngejebaknya?
Kan setan kalau dijebak pakai ini musnah.
Ambil pan tuh pan.
Dapat, lu jebak lu.
Ya, kencing taunya.
Ini apa nih?
Udah ke sono pokoknya kata.
Banjur pakai gitu.
Ella, Mak, udah ikut.
Harusnya kan 4 orang ini.
Udah, gue suruh ikut.
Ela, Mak. Ayo, ayo. Ah.
Disuruh jebak.

udah udah aji
Kelihatannya setannya udah nggak ada.
Kita pulang aja yuk.
Nih. Mata dingin begini.
Air dari surga.
Ini kelihatannya disimpannya sengaja.
Itu dia seretannya tuh.
Kagak usah panjang lebar lagi.
Langsung aja kita tembak pakai bom pipisnya.
Ini kendi paling-paling nih.
kau juga bisa
Ampun dah.
Kejepret kencing.
Kecepret kencing.
Ampun dah. Kebangetan banget tuh mak lo.
Ngelemparnya sih salah.
Ah, kalian wewe aja, bukannya bantuin.
Enak aja dah.
Ampun. Sial banget dah.
Bawa presing nih kalau begini nih.
Cepi masih aja makan jengkol apa ya?
Mang nih, gara-gara dia.
Jadi ketumpuan semuanya.
Bau banget pesing dah.
Enak aja lo. Asal jeplak aja.
Eh, asal lu tahu aja ya.
Gua begini juga gara-gara kalian.
Ini juga, situ juga.
Udah, Yang Eja. Ya. Ya. Loh.
Kita keluar aja yuk bareng-bareng.
Ya Allah, Pak.
Udah akalnya udah habis nih.
Takut tersetan di sini.
Ini pada demen sama.
eh eh eh ya
Ya, ini lagi digeledokin mau aja lu.
Makanya kan gua udah bilang, Be.
Emboka jangan diajak.
Ini malah si Leha ditinggalin.
Nama-nama sama di sini ya.
Dia tuh takut.
Dia sedang mengungkapkan isi hatinya.
Kan udah bilang.
Dulu kamu panasin hati gua.
Berhenti!
Udah.
Ini bulan puasa. Sebentar.